Kasus COVID-19 di Indonesia mulai terus bertambah. Ini membuat warga semakin sadar pentingnya vaksin booster.
Dengan booster kita berharap bisa terhindar dari dampak varian Omikron yang disebut-sebut lebih menular.
Namun ada hal lain yang juga harus diakui saat ini penerapan protokol kesehatan semakin kendor.
Kita membahasnya dengan epidemiolog Mas Dalina Pane. Selamat sore, Ibu Mas Dalina.
Selamat sore Ibu, sekarang ini sepertinya kita berkejar-kejaran antara kecepatan booster, penyebaran booster dengan penyebaran virus.
Apakah Indonesia saat ini sudah berada di jalur yang benar, Bu Mas Dalina?
Ya, menurut saya kita masih dalam kondisi terkendali, walaupun ada Omikron, tetapi masih terlokalisir di pintu-pintu masuk.
Terutama juga di wilayah pintu masuk Jakarta ya dan wilayah penyangganya.
Jabodetabek dan.
Tangerang ya, Tangerang Selatan terutama.
Sejauh ini kami sudah sangat senang bahwa vaksin booster sudah mulai diberikan kepada masyarakat.
Dan melalui sistem atau puskesmas ya, sistem vaksinasi yang sudah biasa dilakukan oleh teman-teman di puskesmas.
Sehingga mudah-mudahan vaksin booster ini juga bisa melindungi masyarakat kita.
Peningkatan kasus Omikron ini.
Peningkatan kasus jangan disikapi dengan negatif, karena kalau teman-teman di wilayah itu melakukan active case finding.
Maka akan ditemukan cukup banyak kasus untuk segera dilakukan containment.
Bu Mas Dalina, tapi banyak juga yang mengharapkan agar pemerintah tidak terlalu atau terlena.
Atau dengan euforia vaksinasi booster, tapi kemudian juga tetap harus memaksimalkan.
Dosis 1, dosis 2, memastikan bahwa itu betul-betul tercapai.
Apa menurut Anda soal ini?
Terutama di wilayah luar Jawa.
Kalau di Jawa sendiri kami lihat cakupan vaksinasi.
Kita baik lansia maupun vaksinasi umum itu sudah sangat baik sekali.
Jadi masih ada waktu sekitar 4 bulan bagi pemerintah untuk bisa mencapai itu.
Ya, tapi kita juga sekarang dihadapkan dengan banyak yang mau booster, tapi jumlah booster terbatas.
Kemudian ada juga vaksin yang mendekati masa kedaluarsa.
Ya, itu juga sebenarnya bukan baru kali ini.
Beberapa bulan yang lalu, beberapa daerah itu mendapati vaksin-vaksin yang dikirimkan ke daerah.
Itu sudah sangat mepet dengan waktu kadaluarsa.
Kalau saja mengikuti sistem vaksinasi nasional seperti booster ini,
Mudah-mudahan kadaluarsa itu tidak terjadi.
Karena first in first out itu sudah sangat dikenal oleh teman-teman di puskesmas.
Jadi menurut pandangan kami kembalikan kepada sistem vaksinasi nasional.
Sehingga risiko untuk terjadinya kadaluarsa itu menjadi sangat kecil sekali.
Satgas Penanganan COVID yang terbaru mengatakan kasusnya naik beberapa kali lipat dalam 3 pekan terakhir. Bu Masdani.
Bu Mas Dalina, menurut Anda di mana kita missnya?
Menurut kami ini berbeda dengan Delta yang lalu ya.
Perbedaan yang mendasar adalah pertama, angka kematian kita sangat rendah sekali.
Jadi walaupun kasusnya cukup banyak, tetapi severitasnya rendah.
Dan peningkatan kasus ini dimungkinkan jika kinerja teman-teman surveillance di wilayah itu meningkat.
Jadi kalau mereka mencari kasus sebanyak-banyaknya untuk dilakukan containment.
Jadi indikasinya adalah bor rumah sakit itu tidak meningkat jauh.
Apalagi dengan Permenkes yang baru, di mana kasus-kasus yang ringan dan tanpa gejala.
Itu cukup dilakukan isolasi mandiri di rumah.
Sehingga tidak membebani rumah sakit untuk sarana layanan kesehatan.
Saya kira semua masih under control sejauh ini ya.
Nanti kita akan lihat satu minggu ke depan apakah terjadi peningkatan eksponensial terhadap kasus kita.
Ada tantangan lain sekarang, Bu Mas Dalina, sudah terjadi di masyarakat, ada euforia booster.
Jadi karena ada booster kemudian longgar di prokesnya.
Ya, longgar di prokes itu saya kira harus direview kembali ya.
Saya kira sudah 2 tahun masyarakat hidup dengan protokol kesehatan.
Jadi apresiasilah setiap intervensi yang sudah dilakukan oleh masyarakat.
Kami lihat masyarakat kita masih cukup patuh.
Seperti misalnya di terminal, stasiun, bandara, masih cukup patuh.
Cuma memang di pasar-pasar tradisional di mana tidak ada pengawasan yang ketat terhadap protokol kesehatan.
Itu memang terlihat mengendor.
Karena itu fungsinya Satgas adalah bagaimana bisa melakukan pengawasan lebih ketat.
Pada wilayah-wilayah yang saat ini belum terawasi dengan baik.
Dalina Pane, terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lihat sepekan ke depan seperti apa.
Sehat semua juga Ibu, terima kasih.